Sebanyak 65 model unjuk kebolehan pada ajang East Java Fashion Show 2022.
Yang digelar di Pantai Solong Banyuwangi, Jawa Timur, Sabtu sore.
Para model mengenakan desain baju karya belasan pembatik dari 9 kota dan kabupaten di Jawa Timur.
Dengan latar belakang Selat Bali yang eksotis.
Makna tersendiri bagi saya, batik merupakan warisan dari Indonesia juga.
Karena saya warga Indonesia, saya bangga menggunakan batik Indonesia.
Event yang digelar untuk kedua kalinya ini mengusung tema Batik Gringsing.
Karya busana batik Gringsing ditampilkan dengan desain yang beragam.
Seperti gaya modern, casual, dan elegan.
Selain itu, ada juga desain ready to wear yang memberi kesan chic dan modis.
Hingga produk muslim fashion.
Tidak ketinggalan, para desainer menambahkan masker trendy dan modis.
Pada busana yang ditampilkan.
Harmoni kali ini saya mengambil tema Cakra Dahana.
Di mana Cakra Dahana itu diambil dari bahasa Sanskerta.
Yang berarti cakra adalah pusat, dahana adalah perhatian atau api.
Jadi di sini maksud saya dengan koleksi Cakradana ini
Dapat menjadikan pusat perhatian di event ini.
Pemerintah provinsi menggelar event yang kedua kalinya ini.
Sebagai komitmen untuk mempromosikan batik khas Jawa Timur.
Fashion batik ini menjadi salah satu sektor kreatif yang cukup terdampak.
Java Fashion Harmony yang kedua, tahun lalu kita selenggarakan indoor.
Tahun ini kita selenggarakan outdoor dan panitia memilih Pantai Solong.
Karena dari banyak hal ini memungkinkan bisa menjadi tempat.
Yang memberikan daya tarik baik untuk bisa mempromot.
Berbagai batik di kabupaten kota di Jawa Timur.
Dan terutama yang legend di sini adalah batik Gringsing.

Kegiatan yang digelar di tengah pandemi ini dilaksanakan secara terbuka.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Yakni wajib memakai masker, menjaga jarak, dan cek suhu tubuh.
Selain itu, para penonton diwajibkan untuk mengikuti rapid test sebelum masuk ke lokasi.